Mas mau minum sendiri atau
Mas mau ditemani sama wanita cantik, tinggi, putih, berambut panjang dan memakai baju putih corak-corak kuning.
Yang waktu itu mengejar-ngejar Mas.
Kamu kenal sama dia?
Kalau saya nggak kenal, mana mungkin saya tahu ciri-ciri dia, Mas.
Tapi Aida janji, Oma. Aida akan balas semua kebaikan Oma.
Aida permisi, Oma.
Ya ampun, Oma.
Bisa Oma minta.
Minta waktu lagi ya.
Tiga bulan.
Lagi ya, Aida ya.
Dalam 3 bulan ini, kalian masih tetap bertunangan terus.
Tapi setelah 3 bulan.
Kalau perasaan kalian tidak berubah.
Mama pasrah. Silahkan.
Kalau pertunangan kalian akan putus.
Tapi mau 3 bulan lagi atau sekarang itu juga bakal sama aja, Oma.
Tiga bulan lagi nggak akan merubah perasaan Aida ataupun Riza.
Aida, pertunangan kalian.
Sangat berarti buat
Karena pertunangan kalian adalah merupakan tali antara Oma dengan Arif kakek kamu, Aida.
3 bulan saja.
Apa, Zah?
Ya udah, kita turutin aja permintaan Oma.
Sesuai dengan permintaan Oma.
Hanya 3 bulan saja.
Dan kalau dalam waktu selama itu kita belum bisa saling jatuh cinta.
Kita akan memutuskan pertunangan.
riza menganggur riza
aida kerjakan thinang

Ya udah, Oma.
Kalau gitu Aida pulang dulu ya.
Kamu antar Aida.
Kok aku yang nganterin Aida pulang sih?
Rumah kan dia datangnya sendirian. Loh.
Aida itu kan tunangan kamu.
Kalau terjadi apa-apa di jalan bagaimana?
Gak apa-apa, Aida pulang sendiri aja.
Ya udah, iya.
Saya punya hubungan dengan Mas Fir.
Apa benar Dina jatuh cinta sama orang itu?
Orang itu sering ke sini.
Dia ada di sini.
Selamat malam, Mas.
Boleh saya temenin Mas minum malam ini?
Mas mau ditemani sama wanita cantik.
Dan memakai baju putih corak-corak kuning.
Yang waktu itu mengejar-ngejar Mas.
Kamu kenal sama dia?
Kalau saya nggak kenal,
Mana mungkin saya tahu ciri-ciri dia, Mas.
Saya nggak akan cerita.
Sebelum Mas juga cerita sama saya.
Kenapa Mas ngejar-ngejar dia?
Saya juga tidak ingin tahu.
Ya sudah, aku juga nggak akan cerita.
Bagaimana kalau malam ini kita minum-minum saja berdua, Mas?
Ya, Mas boleh cerita-cerita hal yang lain.
Gak harus itu.
Munafik. Palingan juga suka. Suka sama kamu maksudnya. Ih, amit-amit. Eh, aku kasih tahu ya.
Pertunangan kita. Tapi buktinya kan kamu yang gak mau. Kamu yang nolak pertunangan kita diudahin.
Artinya kamu yang suka sama aku. Karena aku nggak enak sama Oma, tahu? Lihat aja, aku nggak mungkin.
Bisa jatuh cinta sama kamu dalam waktu 3 bulan. Suka aja nggak mungkin. Jangankan 3
Bulan, 3000 tahun ke depan juga aku nggak mungkin suka sama kamu, tahu nggak? Norak kamu.
Aku tahu lelaki kalau harga dirinya disinggung pasti bakal ngamuk. Dan kalau ngamuk biasanya
Mereka bakal buka rahasia. Apalagi dalam keadaan mabok begini. Sudahlah, Mas, saya tahu.
Mungkin waktu itu Mas cintanya ditolak sama perempuan itu kan? Karena dulu Mas Umar belum
Sekaya sekarang. Dan Mas Umar mungkin dulu nggak ganteng kayak sekarang. Mungkin dulu Mas Umar.
Untuk beli parfum aja sampai nggak punya uang. Makanya Mas Umar ditolak cintanya sama perempuan.
Itu. Iya kan? Jangan ngaco kamu ya. Sejak dulu saya ini sudah ganteng, kaya. Makanya saya punya
Perempuan simpanan. Buktinya ini.
Begitu saya tahu dia hamil.
Saya langsung tinggalkan dia.
Dan sampai sekarang saya nggak tahu.